Ya, skuad Garuda harus menerima kekalahan saat tandang di Stadion Vietnam kemarin.
Di leg kedua semifinal Piala AFF itu Timnas Indonesia kalah 0-2 dari tuan rumah.
Ini adalah kali keempat timnas Indonesia tersingkir pada semifinal Piala AFF.
Lalu apa yang bisa dijadikan catatan dari pertandingan kemarin?
Mengapa Indonesia belum juga bisa membawa pulang trofi kemenangan?
Saya akan membahasnya malam ini bersama dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada pengamat sepak bola Bung Roni Pangemanan.
Baik, selamat malam. Sehat. Ya, sehat.
Juga produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro yang memantau timnas ini dari awal sampai akhirnya bertanding semifinal kemarin dan kalah.
Tapi kita patut apresiasi dulu dong ya. Kita sudah.
Mereka sudah berjuang, sudah bertanding gitu.
Walaupun mungkin belum maksimal.
Tapi kan dari percakapan kita terakhir, kita sangat optimistis bahwa skuad Garuda ini bisa menang.
Setidaknya bisa unggul melawan Vietnam.
Nyatanya di leg pertama seri.
Di leg kedua kalah.
Apa yang Bung Ropan lihat dari pertandingan kemarin sebenarnya, Bung?
Masalahnya kan ada, itu kelihatan sekali.
Di leg pertama kita nggak bisa membuat gol.
Di babak pertama jauh lebih bagus.
Bahkan kita bisa melepaskan 8 tembakan, ada 2 on target.
Vietnam justru main jelek di leg pertama.
Hanya satu on target dari empat percobaan menembak.
Tiba di leg kedua yang mestinya kita harus bisa mencetak gol.
Kalau kita bisa membuat gol kan ini bagus.
Tapi lagi-lagi kita tidak bisa membuat gol.
Dan yang itu membuat kita agak sulit karena kita melepaskan cuma 9 tembakan, 0 on target.
Dibandingkan dengan lawan 14 dan 5 on target.
Mereka bisa mendapatkan ini.
Tapi saya lihat di sini memang ada perbedaan.
Opsi yang ditawarkan oleh Shin Tae-yong dengan di leg pertama dan leg kedua memang berbeda.
Di leg kedua itu kita tanpa seorang pemain tengah yang kuat di dalam bertahan.
Yang bermasalah dia tidak bisa dimainkan.
Karena mungkin dia bermasalah cedera.
Jadi yang dimainkan di sana itu ada Sadil, ada Sayuri, dan Dendi di depan.
Marselino bersama dengan Klok.
Ini tidak jalan.
Klok bertarung sendiri.
Sulit bagi dia.
Beda dengan di pertama.
Ada Rahmat yang lebih bertahan.
Klok yang mengendalikan permainan.
Jadi lebih enak.
Serangan kita itu cepat masuk ke daerah lawan.
Dan Marselino itu bisa lebih leluasa untuk selalu muncul.
Ada satu kesempatan di leg pertama dan tidak membuat gol.
Waktu itu ketika dia one on one ya dengan kiper lawan.
Van dan Lam ini.
Nah, di leg kedua kita tidak dapat itu.
Jadi bermasalah ini sebenarnya di sektor tengah.
Karena itu yang membuat lemah kita.
Sedangkan Vietnam itu bagus.
Ada 4 pergantian perubahan yang dibuat oleh Park Hang Seo.
Ketika mereka bermain di leg pertama.
Sampai pada leg kedua.
Dan dia tahu apa yang dia harus lakukan.
Dan mereka unggul di tengah.
Sulit untuk mengharapkan seorang Marc Klok sendiri untuk berjuang.
Itu juga yang sempat disinggung oleh Park Hang Seo ketika ditanya oleh wartawan.
Dia sudah melihat kelemahan itu dari timnas Indonesia.
Anda setuju Diego?
Ketika tadi apa yang disampaikan oleh Bung Ropan.
Lini tengah Indonesia pada saat kemarin bermain di Vietnam itu sangat lemah.
Ya, saya sepakat dengan apa yang dikatakan Bung Ropan.
Rachmat Irianto ini merupakan seorang pemain kunci di area tengah.
Terutama di momen-momen transisi.
Transisi bertahan dan transisi menyerang.
Ketika Rahmat Irianto ini tidak ada.
Marc Klok menjadi bekerja sendirian.
Dan Rahmat Irianto yang ketika biasanya kita melakukan counter attack.
Dia membantu melakukan progresi.
Di lini tengah.
Lantas menjadi tidak ada.
jadi tidak ada
ketika dia tidak bermain
Motor serangan yang dibebankan terlalu besar kepada Mark Klok.
Menghadapi pemain-pemain Vietnam yang lini tengahnya begitu berkualitas.
Yang setiap pertandingan di laga grup B.
Piala AFF kemarin.
Sangat berat buat dirinya.
Tapi kita coba bedah dulu satu persatu nih.
Dari awal saja.
Ketika sudah kick off.
3 menit pertama.
Pertahanan Indonesia.
Itu yang menjadi target bagi Park Hang Seo.
Harus bisa mencetak gol secepat mungkin melawan Indonesia.
Karena bagaimanapun ketika masuk lapangan.
dengan keadaan lima puluh lima puluh
Mereka juga masih takut.
Karena kalau kita bisa membuat gol.
Berbahaya buat mereka. 1-1.

Sehingga mereka butuh satu gol ini.
Untuk menambah motivasi mereka.
Dan menurunkan kita punya motivasi kita.
Atau menggoyahkan konsentrasi kita.
Dan mereka bisa mendapatkan itu.
Dan itu artinya membuat pemain kita juga terkejut begitu.
Akhirnya pertahanan jadi.
Dan sebenarnya kan gol ini.
tau pikirnya kalau bisa melihat gol ini
Tidak perlu terjadi sebenarnya.
Ini ada dua pemain kita di belakang.
Dan juga ada Jordi Amat.
Yang lebih dekat.
Tapi cerdiknya bagi Nguyen Tien Linh ini.
Dia menyandarkan dulu badan dia ke Jordi Amat.
Jadi dia kalau sampai Jordi yang masuk duluan.
Keseimbangan dia tidak dapat.
Karena bolanya ada di kanan.
Ketika mengontrol bola ini.
Jadi makanya dia tahu.
Dengan dia mendorong badan dia untuk mendekati ke Jordi Amat.
Artinya keseimbangan untuk
Pukul dengan tembakan kaki kanan.
Kalau Jordi Amat lebih dulu.
Mendorong dia, dia sulit.
Itu yang terjadi.
Dan dia memang bagus.
Dan ketika gol pertama ini jadi.
Itu sulit bagi kita.
Nah, itu juga yang kemarin banyak di highlight.
Oleh beberapa orang.
Bahwa back kemarin itu juga lemah kita.
Back dari timnas Indonesia.
Anda melihatnya gimana, Diego?
Sebenarnya lebih ke koordinasinya.
Ketika gol pertama terutama terlihat sekali.
Tidak jelas apakah mereka ingin menarik untuk offside.
Atau mereka ingin drop.
Saya melihat Jordi Amat mengambil opsi untuk menarik offside.
Tetapi sepertinya koordinasi ini tidak dibaca dengan baik.
Oleh Rizky Ridho yang memilih untuk drop ke belakang.
Sehingga ketika Rizky Ridho drop ke belakang.
Nguyen Tien Linh sudah berlari.
Jordi Amat sudah terlambat.
Untuk melakukan sprint.
Kembali drop ke belakang ke area pertahanan kita.
Sehingga ketika sepersekian detik saja.
Back itu terlambat.
Momentum sudah berada di tangan striker-striker lawan.
Apa ini yang kemarin kita.
Sempat bahas juga terkait mental.
Ingin tampil sendiri atau ingin mencoba bertahan sendiri.
Akhirnya jadi malah berantakan begitu.
Menurut saya bahwa keunggulan mereka adalah itu.
Yang gol cepat itu bagi kita.
Di samping kita memang kalau bicara mental memang kita kalah.
Di leg kedua ini kita memang kalah.
Dan Vietnam itu lebih tenang dari kita.
Mereka tuh lebih rapi bermain.
Lebih bagus dari kita.
Kita tidak sama seperti di leg pertama.
Jauh kalau bisa membandingkan dengan leg kedua. Kita nggak.
Itu karena keseimbangan di tengah kita nggak punya.
Dengan Rachmat Irianto tidak ada.
Dengan dia cedera.
Ini yang membuat itu goyah sekali di tengah.
Tidak mungkin seorang Yakob Sayuri.
Yang bermain lebih bagus di depan atau di sayap.
Itu ditarik untuk bisa mendampingi Klok.
Nggak bisa, itu yang terjadi kemarin.
Yakob akhirnya turun ke tengah.
Sebelum dia berpindah ke kanan ketika Asnawi keluar.
tapi sebelumnya itu kan dibawa pertama dia ke tengah
Nah, hilang di sini.
Itu tempatnya dari awal itu ada Rahmat Irianto.
Atau dari awal dimainkan aja.
Atau Syahrian Abimanyu.
Kalau mau begitu.
Sehingga Klok itu tidak bekerja sendiri.
Itu kasihan saya lihat Marc Klok kemarin.
Itu bergerak tuh perjuangan dia.
Sulit itu bermain itu.
Apalagi menghadapi Vietnam ya.
Ya, kalau dilihat memang The Golden Warriors ini.
Bermain sangat efektif begitu ya.
Kalau dilihat tadi kan Bung Lukman sempat bilang.
Tepat on target.
Iya, dua jadi gol.
Sementara kita 9 sama sekali tidak ada yang tepat sasaran.
Ini kenapa ini?
Apakah memang tertekan secara mental?
Atau memang tidak siap?
Striker-striker kita itu untuk.
Kalau striker itu kan hanya ingin melihat mereka tidak bisa melakukan apa-apa.
Kalau tidak ada pasokan dari tengah.
Semua itu ada.
Nah, beda dengan di leg pertama.
Pasukan itu bagus sekali.
Rahmat Irianto bagus.
Ketika kita ditekan ada.
Masih ada Rahmat yang bisa bertahan ke bawah.
Untuk berdiri di depan Jordi Amat.
Ada Fakhrudin dan Rizky Ridho.
Sehingga kita itu rapi.
Menjaga daerah dan menjaga lawan.
Nah, ini tidak tergambar dalam penampilan kita.
Itu di leg kedua.
Bola-bola ke depan nggak ada.
Karena Yakob Sayuri itu banyak ke belakang.
Karena Marselino kan diplot untuk ofensif.
Untuk lebih ke depan.
Nah, siapa yang akan mendampingi Klok?
Ya, seorang Yakob Sayuri.
Sadil juga bermain kurang begitu bagus kan kemarin.
Kurang begitu oke.
Dengan Dendi di depan.
Jadi memang berat kalau bisa melihat kemarin.
Komposisinya yang saya pikir salah.
Terkait dengan komposisi ini.
Skema permainan yang ditampilkan oleh STY ini sama dengan leg pertama?
Atau ada perubahan sebenarnya? Berbeda.
karena rahmat irianto tidak ada kan
empat tiga dua
Pertama kan tiga.
3-5-2.
Ketika ditekan ada dua.
Jadi Asnawi dan juga Pratama Arhan akan turun ke belakang.
Dengan ada tiga back ini kan.
Bisa jadi begitu.
Tapi kan di leg kedua berbeda.
Saddil yang masuk.
Kalau di sebelumnya Saddil masuk di 2-3 menit terakhir ya.
Ya, sehingga itu.
Karena rahmatnya nggak ada.
Seorang pemain yang kuat dalam bertahan.
Tiba-tiba nggak ada.
Apalagi di lini kunci.
Lini tengahnya paling krusial.
Jadi itu yang masalah.
Itu juga, nah ini kita lihat nih.
Kemarin formasi 5-4-1.
Ini di back ya.
Bisa bertahan 5-4-1 ya sebenarnya.
Ketika bertahan ini.
Jadi lima kan?
Ketika ditekan jadi 5.
Diego melihatnya seperti apa ini kemarin?
Ketika berbeda dengan.
Pertandingan di leg pertama.
Kalau saya melihatnya.
Sebenarnya antara leg pertama dan leg kedua.
Pendekatannya hampir sama ya.
Lebih cenderung reaktif.
Pelatih Shin Tae-yong dalam menghadapi.
Vietnam di leg kedua ini.
Sama pakemnya 1343.
Sebenarnya hanya saja memang.
Yang biasanya diisi oleh.
Rahmat Irianto di lini tengah.
Digantikan oleh Yakob Sayuri.
Yang sebenarnya adalah.
Tentu menciptakan imbalance.
Seperti yang dikatakan oleh.
Bung Ropan tadi.
Sehingga beban untuk Mark Klok.
Menjadi terlalu besar.
Pada pertandingan melawan Vietnam kemarin adalah.
Seorang pelatih yang biasanya merupakan
Sering membuat kejutan-kejutan.
Akan tetapi kemarin dia.
Tidak mengeluarkan sebuah kejutan.
Saya tadinya mengira.
Shin Tae-yong akan bermain lebih proaktif.
Dengan menekan Vietnam.
Di area pertahanannya sendiri.
Sehingga menimbulkan banyak.
Di area pertahanan Vietnam.
Tapi itu tidak dilakukan.
Kita lebih reaktif.
Menunggu di area kita sendiri.
Menunggu counter attack.
Tapi sayangnya counter attack itu dapat dengan mudah.
Dipatahkan oleh organisasi permainan Vietnam.
Terlepas dari apa yang dikatakan Diego.
Saya pikir mereka cerdik.
Kadang-kadang mereka bermain dengan mengatur tempo.
Kemudian mereka tahu lambat.
Dan kadang-kadang memancing emosi kita.
Yang Anda bisa melihat bagaimana dia.
Jadi itu bagian dari taktik.
Yang mungkin Park Hang Seo tahu.
Bikin ini seperti ini.
Pancing emosi mereka.
Goyangkan emosi mereka.
Kemudian kunci di tengah.
Dan itu berhasil.
Bikin gol secepat mungkin.
Babak kedua bikin gol secepat mungkin.
Dari sebuah set piece kan.
Bayangin cuma satu pemain yang melompat.
Itu udah 4 pemain kita di sana.
Dan tidak ada yang bisa mengganggu dia, mengantisipasi.
Dan dia dengan cepat untuk mengubah keadaan.
Sulit bagi pemain kalau menyundul bola.
Penjaga gawang mana pun sulit untuk bisa menebak arah bola.
Dan saya pikir masuk itu.
Dengan 2-0.
1-0 aja udah berat.
Jadi memang mereka pantas untuk bisa.
Melaju ke final.
Yang menarik juga Park Hang Seo.
Sepertinya memang sudah bisa membaca strategi dari Shin Tae-yong ini.
Karena dia menempatkan dua striker.
Kalau tidak salah.
Ya, Dong Hundong agak ke tengah.
Ya, kapten dia. Nah.
Ini tujuannya untuk Pantuan high yang mungkin.
Tiga back sejajar ini katanya.
Apakah benar itu?
Ya, saya pikir dia pakai agak berbeda ya.
Kalau di pertama kan cuma Nguyen Tien Linh.
yang di depan
Di leg pertama kan.
Dia bermain dengan 4-5 gitu kan.
Tapi sekarang kan main di kandang.
Mereka butuh gol.
Jadi dia tambah lagi dua.
Makanya saya bilang ada empat perubahan.
Yang dibuat oleh Park Hang Seo.
Di leg kedua ini.
Di antaranya memasukkan dua pemain.
Sementara kita tidak berubah sama sekali.
Bantuan HI itu yang mendampingi.
Quang Hai juga di belakang.
Nguyen ini bagus juga.
Nguyen Quang Hai itu bagus.
Itu pemain-pemain mereka.
Dan mereka tahu.
Ketika mereka unggul di tengah.
Padahal kan secara ball position kan di akhir-akhir kita unggul.
Tetapi kan tidak menentukan itu.
Ball possession unggul untuk bisa menangkan pertandingan.
Karena Vietnam itu sudah lebih banyak turun.
10 menit terakhir mereka membiarkan aja Indonesia main.
Untuk mengamankan bahwa mereka sudah
2-0. Kalah 2-1 pun.
Mereka masih lolos.
Jangan sampai dua-dua.
Dan mereka sudah yakin.
Mereka bisa menang.
Jadi makanya mereka turunkan tembok.
Tapi tidak bisa membuat on target.
Itu masalahnya buat kita.
Itu kemarin kalau dilihat.
Para striker melakukan penyerangan.
Baru 1/3 pertahanan Vietnam.
Sudah stop bolanya.
Kemudian final pass juga tidak.
Kemudian apa namanya?
Pemain-pemainnya juga terlalu jauh.
Ini kenapa sih sebenarnya?
Karena bisa dikatakan.
Organisasi permainan dari Vietnam ini begitu rapih ya.
Bayangkan saja di selama babak grup.
Mereka tidak kebobolan sama sekali.
Bahkan sampai kemarin.
Catatannya bagus sekali ya. Berarti ya.
Bahkan selama babak grup.
Mereka di berapa itu?
Tiga, empat pertandingan kemarin.
Hanya membukukan 10 shot on target.
Itu sebuah angka yang sangat kecil ya, Bung.
Kalau dibandingkan dengan Indonesia.
Misalkan yang banyak.
Menerima shoot dari lawan-lawannya. Betul.
Itu menandakan bahwa.
Permainan Vietnam ini.
Pertahanannya dibangun dengan begitu rapi.
Dengan game plan yang jelas.
Diterapkan dengan baik.
Oleh anak-anak buahnya.
Ini yang tidak terjadi dengan Indonesia.
Di mana sebenarnya, Taufik.
Kalau kita melihat Indonesia ketika menyerang.
Banyak sekali kesalahan-kesalahan passing.
Kemudian kesalahan pengambilan keputusan.
Ini sebenarnya bukan merupakan hal.
Yang dapat diperbaiki dengan sesi-sesi latihan.
Ini merupakan suatu hal yang dibangun dari lama.
Dari mereka dari semenjak SSB.
Belum ada proses yang baik.
Yang dilalui oleh pemain-pemain Indonesia.
Mereka di tingkat timnas.
Inilah yang kemudian ketika mereka tampil di tingkat timnas.
Menjadi suatu hal yang menjadi.
Sulit bagi mereka untuk tampil.
Kalau dari sisi pelatih.
Anda melihatnya seperti apa?
Banyak yang beredar di media sosial.
Sebelum pertandingan pun.
Sudah ada cywar antara.
Karena dua-duanya sama-sama dari Korea Selatan.
Dua-duanya sama punya prestasi.
Dan prestasinya saling susul menyusul.
Ini beda karakter kalau saya lihat dua tim.
Shin Tae-yong ini kan lebih kalem.
Tidak banyak terlalu ngegas.
Kalau Park Hang Seo ini agak sedeng.
Jadi begitu dia sudah bersiap.
Dan itu menjadi taktik juga bagi dia.
Ya, untuk bisa dia kompor.
Dia provokasi kan.
Makanya kan begitu turun dari pesawat Bikin lawan.
Dia udah bilang kan.
Saya itu nggak pernah kalah sama Indonesia.
Selama saya menjadi pelatih Vietnam.
saya tidak pernah kalah
Dan itu kan dia buktikan.
Dia menang ternyata.
Dan dia sudah mengatakan itu.
Jadi dia sudah seor langsung ke Shin Tae-yong.
Dihajar sama dia.
Kemudian soal keamanan ketika datang Indonesia.
Dia berani bilang ke semua wartawan.
Saya nggak ada takut di sini.
Nggak perlu dijaga dengan keamanan yang ketat.
Saya biasa-biasa aja di sini.
Dan kami akan menang kok.
Kami akan lolos ke final.
Ya kan udah yakin duluan.
Nah, itu yang hal-hal itu.
Saya pikir penting buat mereka.
Untuk bisa kasih gini. Apa yang
Apa yang harus diubah kalau begitu?
Untuk strategi ke depannya.
Ini kan kita akan menghadapi apa?
Piala Dunia, ya, U20.
Tapi sebelum itu kan kita ke Uzbek dulu.
Di bulan Maret itu 1 sampai 18.
Tim U20 kita itu ikut di putaran final Piala Asia.
STY harus fokus ke sana dulu.
Sebelum kita akan ikut di U20 Piala Dunia ya.
Di tuan rumah kita ya.
Baru Piala Asia putaran final tim senior.
Jadi saya pikir kalau di Piala Asia senior.
Mungkin kita ini akan jauh lebih bagus.
Karena kita sudah punya Sandy Walsh.
Elkan Baggott sudah bisa berkuat.
Bersama dengan Jordi di belakang.
Shayne Pattynama sudah ada.
Jadi kita di bek kanan, bek kiri bagus.
Bek tengah oke.
Tinggal masalah buat kita, Taufik.
Itu di depan.
Kalau kita punya striker.
Itu dua naturalisasi di depan.
Gelandang untuk mendampingi Klok.
Sulit kalahkan kita.
Itu yang harus dicari.
Itu memang kalau mau cari lokal.
Berat buat kita.
Ya, karena Sintayong juga terkenal dengan naturalisasinya.
Banyak pemain naturalisasi.
Karena dia pikir kan itu jalan keluar buat dia kan. Belum ada.
Dari liga kita sendiri.
Pemain striker seperti apa yang bisa menempati timnas saat ini.
Karena kita lihat timnas saat ini, deretan top skor di liga saat ini dikuasai oleh pemain-pemain asing.
Tidak ada yang mau di timnas.
Bahkan Ilyas Pasyovic saja.
Tapi tidak dapat berpengaruh banyak pada timnas kali ini.
Nah, itu yang masih menjadi PR bagi kita.
Dan selain itu juga yang perlu kita perhatikan juga adalah.
Sudah beberapa kali ini kita mengikuti Piala.
sudah beberapa kali ini kita mengikuti piala aff
Artinya ada PR-PR yang tidak kita kerjakan dari satu AFF ke AFF berikutnya.
Di mana kalau kita melihat dibandingkan dengan semifinalis yang lain seperti Thailand, seperti Vietnam, seperti Malaysia misalkan.
Kalau kita lihat mereka punya struktur kompetisi yang betul-betul terstruktur dan matang.
Bayangkan, Thailand punya 4 kasta kompetisi.
Vietnam punya 4.
Malaysia punya 4.
Indonesia punya satu musim ini.
Dan itu juga sempat terhenti kemarin 2 bulan.
Liga 2, Liga 3 belum berjalan sama sekali.
Lalu dengan kondisi yang seperti ini, apakah sudah pantas kita untuk menargetkan menjadi juara Piala AFF?
Dibandingkan dengan apa yang sudah dilakukan oleh rival-rival kita.
Itu yang menjadi pertanyaan penting.
Nah, tapi kalau dilihat kembali lagi ke.
Prestasinya masih belum bisa membawa Indonesia.
Belum ada trofi.
Belum ada trofi.
Itu yang menjadi masalah.
Apakah perlu dipertahankan?
Ya, banyak yang tagar juga stay out.
Banyak, STY itu stay juga masih banyak.
Tergantung sekarang dari PSSI sendiri.
Kita kan ada KLB nanti.
Pada bulan Februari untuk memilih.
Nahkoda baru di PSSI.
Nah, tergantung nanti.
STY akhir tahun ini, Desember itu habis kontraknya.
Sekarang tergantung dari itu.
Tugas dia kan hanya sampai di Piala Asia.
Itu di putaran final senior.
Sebelumnya kan ada U20 untuk tuan rumah kita.
Nah, kalau dia gagal-gagal lagi ya sulit.
Sebenarnya kan ini kesempatan buat dia untuk meraih trofi.
Karena kan pada edisi yang lalu kita ke final.
Dengan tim muda kita kalah sama Thailand tapi di final.
Sekarang malah gagal di semifinal.
Tapi kalau kembali ke pertandingan kemarin ke Vietnam.
Vietnam itu memang lebih efektif.
Ya kan, sebelum ketemu Indonesia mereka memang cuma 24 kali tembakan.
Tapi kemudian on target mereka lebih bagus.
Kita ada sampai 81 tembakan.
Sangat, sangat tidak efektif. Tidak efektif.
Itu banyak kali tapi tidak efektif.
Bahkan tidak bobol sampai saat ini.
Iya, itu dia. Dang Van Lam itu kuat, pertahanan mereka bagus.
Tapi itu juga adalah strategi seorang pelatih.
Kalau di compare memang lebih brilian Park Hang Seo.
Kalau selain tadi yang disebutkan apa dua penyerang ya di depan yang dibutuhkan.
Apalagi selain itu untuk bisa
Setidaknya lah kita tuh ada serangan yang luar biasa gitu.
Untuk nanti ke depan ke depannya.
tentunya kan harus dilihat
Saya pikir kalau dari materi saat ini harus ada.
8 pemain dibuang lah.
delapan pemain itu dibuang
Nggak bisa lagi untuk ini.
Dan STY, saya pikir STY lebih tahu.
Nggak boleh pemain-pemain itu yang ada di dalam.
Kan nggak enak kalau kita ngomong di sini, tidak etis buat kita.
Tapi menurut saya 7-8 pemain itu nggak ada lagi.
Harus ada pemain-pemain yang bagus.
Masih banyak kok, tergantung dari kompetisi kan.
Kompetisi berputar dengan baik.
Dan apalagi kalau ada pemain naturalisasi lagi.
Untuk bisa tampil ya oke lah.
Saya itu jalan keluar terbaik.
Untuk striker, kita kan masalah kita di depan aja.
Makanya semua peluang penyelesaian akhir nggak ada sama sekali.
Itu kendala penyakit kita di situ.
Bukan di pertahanan.
Pertahanan udah oke sekarang.
Gelandang juga udah oke.
Di depan aja.
Sayang kita tidak ikut dengan Dimas Derajat ya.
Kalau Dimas ada.
Ini oke lah, bagus.
Kemarin kan ada empat striker yang.
Yang ada kemarin ada apa?
Sananta ikut juga di dalam.
Raffi juga ada.
Makanya dia ini dipasang terus oleh STY.
Kalau ada Dimas Derajat mungkin lebih oke di sini.
Ya, sayang juga kita tidak membawa Lili Pali ya.
Sebenarnya Lilipaly masih oke sebenarnya.
Tapi ya itu urusan dari STY lah.
Ya, jadi akhirnya kemarin itu beban penyerangan hanya bertumpu di beberapa orang saja begitu ya?
Tidak ada yang baik.
Diego, bagaimana untuk ke depan selain tadi strategi dua penyerang?
Atau menambah lain.
Atau mengganti tujuh pemain.
Dan 8 pemain.
Sampai 8 pemain.
Apa kira-kira ke depannya lagi?
Ya, saya melihat memang tidak performnya timnas Indonesia di Piala AFF kali ini.
Apabila dibandingkan tahun lalu kita mencapai final.
Memang pemain-pemain yang menjadi tulang punggung di Piala AFF tahun lalu.
Di Piala AFF kali ini tidak perform sama sekali ya, Bung Ropan ya. Ya.
Saya melihat.
Yang tadinya menjadi tumpuan timnas Indonesia.
Menjadi melempem gitu istilahnya.
Memang.
Ada banyak hal yang harus diperbaiki di sepak bola Indonesia.
Saya akan kembali lagi kepada hal-hal yang basic, Taufik.
Kualitas kompetisi harus diperbaiki.
Kemudian pembinaan usia muda.
Kemudian bagaimana kita membangun sepak bola akar rumput.
Sebagai wadah yang lebih luas untuk menciptakan pemain-pemain yang bagus nantinya.
Karena apabila ketiga hal ini tidak berkesinambungan dengan baik,
Mustahil akan dapat tercipta timnas yang baik.
Dan orang-orang di PSSI juga.
Pengurus PSSI itu harus betul-betul.
Dirombak juga.
Dirombak, ya bisa juga.
Benar, saya setuju tuh dengan Taufik.
Terima kasih banyak.
Bung Ropan atas kehadirannya.
Mudah-mudahan saja ini menjadi catatan tersendiri bagi timnas Indonesia.
Bukan untuk menyematahkan semangat mereka.
Tapi untuk memperbaiki agar ke depannya lebih baik sepak bola Indonesia.
Menciptakan penerus-penerus bangsa yang luar biasa ya.
Terima kasih Diego atas kehadirannya.
selamat malam semuanya
Selamat malam semuanya.